Amira sayang banget sama ayah.
Ayah bisa dengarkan ya.
Amira sangat mencintai.
Dan menyayangi Mas Iksan. Mas.
Punya mata nggak sih?
Punya mata nggak? Hah?
kamu tuh terlalu keras
kau kawan banget sih
Kamu yang punya mata tahu nggak?
Ini lihat deh.
Gara-gara kamu hampir ketabrak tau gak aku?
Yang nyuruh di sini siapa?
Yang mau nabrak kamu siapa?
Dia yang mau nabrak.
Kenapa sekarang dia yang marah-marah?
Aku kehilangan orang yang paling penting dalam hidup aku.
Yang selama ini aku cari-cari.
Keterlaluan banget sih kamu.
Masih untung dia nggak ketabrak.
Sekarang malah kamu marahin.
Nggak usah ikut campur ya.
tidak ini adalah percaya
aku bisa mencintai
kau bisa melihat
kau bisa melihat
kau bisa melihat
kau bisa melihat
kau bisa melihat
Aku
kau bisa melihat
Aku
Kamu gak apa-apa kan?
Kenalin, nama aku Zahira.
Dan ini Arman.
ambil aja punya ayah aku ambil aku aja
Untung aja masih ada sisa sedikit.
Gak apa-apa deh.
Maaf aku buru-buru, aku harus ngasih ini ke ayah aku.
Ihsan, kamu beli bahan bangunan di tempat biasa ya.
Kamu jangan pakai pickup yang putih karena nanti mau saya pakai.
Kamu pakai yang pick up hijau aja ya.
Baik, Pak, baik, Pak.
Ya, baik, Kak.
Mas, Pak Ihsan di mana?

Baru aja dipanggil sama Pak Mandor.
Beres, Pak. Semua sudah diatur.
Ihsan sudah naik mobil yang dipasang bom itu.
Dia pasti mati.
Ini yang dijanjikan Prabu Wijaya buat kamu.
Jangan sampai ada yang tahu.
Kalau semua ini adalah Prabu Wijaya yang nyuruh.
kalau semua ini adalah prabu hijaya yang nyuruh
jangan sampai ada yang tahu
Beres, Pak. Semua sudah diatur.
Ihsan sudah naik mobil yang dipasang bom itu.
Dia pasti.
dia pasti mati
Pi.
dia pasti mati
dia pasti mati
Ini yang dijanjikan Prabu Wijaya buat kamu. Tapi ingat, jangan sampai ada yang tahu kalau semua ini.
Adalah Prabu Wijaya yang nyuruh. Mana ayah saya? Apa-apaan ini? Mana ayah saya? Siapa kamu? Apa ini?
Aku
Itu suara apa? Itu suara apa? Itu bukan ayah. Itu bukan ayah.
Ada di rumah. Oh, ya.
Ada apa? Bu, ada berita buruk, Bu. Berita buruk apa? Pak Iksan, Bu, Pak Iksan.
Ayah. Ayah nggak boleh mati.
Mati, Bu. Mas Iksan, jangan.
Ayah bisa dengarkan ya.
Amira sangat mencintai dan menyayangi Mas Iksan.
Mas Ihsan denger kan?
Mas harus selalu ingat itu ya, Mas.
Utari juga sangat mencintai Mas.
Ayah pasti lupa kan?
Hari ini kita belum tos.
Wa barik wa sallim.
Pa, sebenarnya siapa sih yang meninggal?
Kok Mama kelihatannya sedih banget ya? La ilaha illallah Muhammadur.
Siapa, Pak, yang meninggal? Allahumma ij'al qabrahu raudhatan min riyadil.
Dia itu sahabat baik Mama waktu SMA. ولا تجعل في